Rumah berukuran 5 x 6 meter ini berada di pusat kota.
Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Kondisi rumah sangat tidak layak dihuni.
Karena lantai lembab dan bangunan sudah lapuk.
Bahkan bila turun hujan, air menggenangi rumah ini.
Bagian dalam bangunan semi permanen ini dipenuhi barang-barang perkakas rumah tangga.
Yang bergelantungan di bawah atap.
Dinding rumah dari anyaman bambu juga sudah lapuk dimakan usia.
Sementara lantai rumah sebagian besar tertutup lumpur kering sisa banjir bandang beberapa waktu lalu.
Lumpur ini sudah mengerak dan susah untuk dibersihkan.
Rumah ini dihuni oleh Kurdi beserta dua anaknya, menantu dan cucu.
Kurdi sudah tidak bekerja.
Kehidupan keluarga ini ditopang anak Kurdi yaitu Warjoni.
Yang sehari-hari bekerja sebagai buruh bangunan.
Bagian depan rumah ini dibangun dua kamar seukuran 2 x 1 meter ini.
Setinggi 1,5 meter dan dipakai.
Ada dua lagi kamar panggung di dalam rumah ini.
Salah satunya dipakai oleh anak Kurdi dan menantunya.
Selembar kain kusam dipasang sebagai tirai penutup area pribadi ini.
Kalau malam tiba, kamar ditutup dengan plastik sebagai penghalau udara dingin dan air hujan.
Memang lembab sih ya, karena imbas dari banjir lokal aja udah banjir.
Apalagi saya juga untuk tidur tidak layak sih.
Jadinya kami bikin inisiatif, bikin ranggon untuk keluarga saya.
Kalau tidak pakai ranggon mungkin penyakit lah.
Karena dampak dari kelembaban itu kan mungkin nyerangnya ya tubuh ya.
Kesehatan kayak gitu, Pak.
Kepala Desa Ketanggungan Sofani mengaku
Pihaknya sudah mengajukan keluarga Warjoni.
Agar bisa mendapatkan bantuan rehab rumah tidak layak huni atau RTLH.
Bantuan diajukan melalui dana desa maupun anggaran aspirasi dari anggota dewan.
Kami tidak menganggarkan di PL.
Dana desa, karena dana desa untuk sementara ini kami gunakan untuk BLT.
Dan terutama untuk bagian kesehatan.
Keluarga ini masuk kategori keluarga tidak mampu.
Mereka hanya mengandalkan penghasilan Warjoni sebagai buruh bangunan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.